Saudara, rumah relawan pemenangan Prabowo Gibran di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat dibobol komplotan pencuri.
Sebuah televisi berukuran 32 inch raib dibawa pencuri.
Sejumlah polisi mendatangi rumah relawan pemenangan Prabowo Gibran untuk melakukan olah tempat kejadian perkara.
Belum diketahui bagaimana komplotan ini masuk lantaran tidak ada kamera CCTV yang terpasang.
Diduga komplotan pencuri ini beraksi saat rumah pemenangan ini sepi dan tidak ada penjaga.
Kasus pencurian ini kini telah ditangani oleh pihak kepolisian Metro Menteng.
Tahu cuma TV doang sih. TV doang. Bang, itu bongkarnya lewat apaan, Bang? Pintu atau jendela atau apa? Kalau masuknya lewat mana belum ada yang tahu, polisi juga. Belum tahu. Iya. Kalau ini rumah apa sih, Bang? Ini rumah pemenangan.